Aku ucapkan selamat ya. Semoga kau panjang umur dan sehat selalu. Terima
Sini. Kau kenapa? Kau tenang saja. Ini sudah waktunya aku untuk merampas semua kekayaan di rumah ini.
Dan mengambil alih desa bersama kelompok Cakarmaya.
Dari sini, kau akan mendengar jeritan warga desa.
Kalau kau masih hidup, nantinya itu akan menjadi kebohongan belaka.
Dan akan benar-benar terjadi.
Yunus Paul Indaru Indari, ya nanu mabai ngai.
Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh wa la ya'uduhu.